Komisi Pemberantasan Korupsi akhirnya resmi menahan Bupati Tulungagung, Jawa Timur, Syahri Mulyo di Rutan Polres Jakarta Timur Minggu pagi. Sementara itu sehari sebelumnya,
KPK juga resmi menahan Wali Kota Blitar Samanhudi Anwar. Samanhudi akan ditahan selama 20 hari di Rutan Metro Jakarta Pusat.
Penahanan Bupati Tulungagung Syahri Mulyo ini dilakukan usai menjalani pemeriksaan selama 7 jam setelah menyerahkan diri.
Syahri mengenakan baju tahanan KPK dan dikawal sejumlah petugas rutan yang menggiringnya menuju mobil tahanan.
Saat dikonfirmasi awak media, Syahri mengaku tidak melarikan diri, melainkan tengah dalam perjalanan bersama keluarga.
Syahri juga mengetahui adanya operasi tangkap tangan dari media.
Begini, bukan kami melarikan diri, tapi memang Jadi artinya kan memang ketika ada operasi OTT itu kan saya posisi nggak. Ke depan, lihat ke depan. Gimana?
Di tempat. Di mana Anda waktu itu? Saya kan posisi ketika ada OTT, saya kebetulan dengan keluarga karena hari raya, nyari kebutuhan hari raya untuk anak-anak. Oh. Ya.
Di jalan itulah kita kok ada berita katanya ada OTT, jadi OTT itu kami tidak ada di lokasi. Tapi Anda kemudian
Sementara itu satu hari sebelumnya yakni Sabtu 9 Juni lalu, KPK resmi menahan Wali Kota Blitar Samanhudi Anwar.
ia sebelumnya menjalankan perjalanan bersama keluarga
Selama 7 jam.
Samanhudi akan ditahan untuk 20 hari ke depan di Rutan Polres Metro Jakarta Pusat.
Sebelumnya, Samanhudi telah menyerahkan diri ke KPK Jumat 8 Juni sekitar pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Bupati Tulungagung Syahri Mulyo dan Wali Kota Blitar Samanhudi ditetapkan sebagai tersangka kasus penerimaan suap terkait dugaan suap pengadaan barang dan jasa di Tulungagung dan Blitar, Jawa Timur.
Penyidikan KPK terkait kasus suap yang melibatkan dua kepala daerah di Jawa Timur. Apakah ada pihak-pihak lain yang saat ini masih ditelusuri keterlibatannya? Ya, selamat siang Alvira. Memang benar sekali Komisi Pemberantasan Korupsi telah resmi menetapkan Syahri Mulyo, yaitu Bupati Tulungagung sebagai tersangka, di mana pada hari Sabtu 9 Juni 2018 lalu Syahri Mulyo telah menyerahkan diri kepada KPK. Syahri Mulyo, Bupati Tulungagung ini ditetapkan sebagai tersangka bersama dengan Kepala Dinas PUPR yaitu Sutrisno dan juga dua pihak swasta yaitu Agung Priyatno dan juga
Prabowo sebagai kontraktor, di mana keempat tersangka ini merupakan terkait proyek pembangunan infrastruktur jalan PUPR di Tulungagung, di mana Susilo memberikan uang kepada Bupati Tulungagung sebesar 1 miliar, di mana uang ini merupakan pemberian ketiga kalinya, di mana Susilo telah
Diberikan juga sebelumnya kepada Bupati Tulungagung sebesar 500 juta rupiah dan juga 1 miliar rupiah, sehingga total yang diberikan kepada Bupati Tulungagung ini adalah sebesar 2,5 miliar. Dan sebelumnya juga KPK telah menahan secara resmi Wali Kota Blitar yaitu Samanhudi Anwar, di mana Samanhudi Anwar ini
Ditetapkan sebagai tersangka bersama dua pihak swasta lainnya, yaitu Bambang Purnomo dan juga Susilo Prabowo. Di mana Susilo Prabowo ini berperan sebagai kontraktor dalam proyek pembangunan sekolah lanjutan pertama yang memiliki nilai kontrak cukup besar begitu, yaitu sekitar 23

Yang merupakan politikus PDIP dan juga incumbent Bupati Tulungagung ini dalam proses OTT ini tidak ada kaitannya dengan Pilkada 2018 mendatang. Dan nantinya wakil atau Bupati Tulungagung ini, tersangka ini akan ditahan selama 20 hari di rutan KPK sementara di daerah Jakarta Timur. Alvira. Intan Novanaya, terima kasih informasi Anda langsung dari Gedung KPK Jakarta.